Kalian tahu kucing, makhluk kecil yang mengemaskan itu?
Manusia menyukai kucing.
Sebenarnya mereka cukup populer di internet, foto, video, merchandise, apa saja.
Ya, mereka adalah salah satu hewan peliharaan paling mengemaskan yang menemani manusia.
Dengan cara mereka sendiri tentunya.
Tapi tidak semua dari mereka menikmati kemewahan itu.
Dan salah satu anak kucing yang menyedihkan adalah Milo.
Ya, dia belum diberi nama itu.
Milo adalah seekor kucing liar yatim piatu yang mengembara dari satu tempat ke tempat lain mencari penerimaan.
Menjauhlah dari kucingku, dasar kucing kotor.
Jadi seperti yang kalian lihat, Milo menjalani kehidupan yang suram sampai suatu hari yang hujan.
Oh, kau kucing kecil yang malang.
Milo menemukan dirinya sebuah rumah.
Dan itu bukan rumah biasa, karena orang yang mengadopsinya adalah seorang penyihir.
Mereka memanggilku penyihir yang baik.
Mereka semua pergi.
Dan di sini aku menjalani kehidupan rahasia, membantu masyarakat satu demi satu.
Kau pasti lapar, kan?
Ini tidak hanya akan mengisi perut kecilmu, tetapi juga akan memberimu kemampuan untuk berbicara dengan aku.
Milo tidak mengerti sepatah kata pun dan tidak juga tertarik.
Tapi dia sangat tertarik dengan semangkuk susu dan langsung melompat ke atasnya.
Tunggu, apa aku baru saja?
Kau sangat menggemaskan.
Ya, kau bisa berbicara denganku.
Selain kucing lain tentu saja.
Panggil aku ibu.
Dan kau akan dipanggil.
Milo merasa sangat bahagia dan sangat gembira telah menemukan sebuah rumah bagi dirinya dan penjaga yang baik hati.
Di mana ramuan nutrisinya?
Milo tumbuh menjadi kucing yang menyenangkan dan energik yang penuh dengan kegembiraan.
Terima kasih, sayang.
Dan dia tidak hanya membantu penyihir baik dengan sihirnya, tapi juga mempelajarinya.
Mantra ini memulai levitasi.
Ini luar biasa, Bu.
Milo akan terus mempelajari beberapa mantra dalam beberapa hari mendatang.
Hidup itu baik.
Dan kemudian suatu hari.
Dan bagi Milo, itu adalah cinta pada pandangan pertama.
Dia adalah mimpi.
Milo menyaksikan Tara berjalan anggun menyusuri jalan dengan keanggunan memancar dari dirinya yang terpikat padanya.
Apakah dia seorang putri?
Ya, aku harus mencari tahu itu.
Izinkan aku memperkenalkan diri.
Apa yang kukatakan?
Dan kurasa aku jatuh cinta padamu.
Tidak, aku tidak bermaksud begitu.
Maksudku, aku tidak jatuh cinta padamu.
Aku agak terpesona olehmu.
Seperti ada kupu-kupu di perutku sekarang dan.
Aku harus membiarkanmu bicara.
Seperti apa mereka memanggilmu?
Hai, senang bertemu denganmu, Kathmandu, dan sekarang aku akan pergi.
Oh, tidak boleh. Gadis itu adalah milikku. Kau baru saja melewati batasmu.
Aku benci pengganggu, dan lebih dari itu, aku benci pengganggu yang berpikir bahwa mereka bisa lolos dari segalanya.
Ya, tidak denganku.
Apa? Apa yang terjadi?
Itu kucing itu penyihir.
Malam itu, Milo tidak bisa tidur.
Oh, pagi, tolong segera datang.
Segera ke sana, Ibu.
Aku ingin meminta maaf karena menjadi bodoh kemarin. Tolong, tolong beritahu aku siapa namamu, cantik.
Itu ada di sini.
Namaku adalah Tara.
Kau gadis tercantik yang pernah kulihat.
Aku yakin kau mengatakan ini kepada setiap kucing yang kau temui.
Ya, tapi sekarang giliranmu untuk mendengarnya.
Jadi, kapan aku bisa bertemu lagi denganmu?
Kau sangat persuasif.
Aku suka itu. Sampai jumpa di sini besok pada waktu yang sama ya.
Oh, astaga, sepertinya ada yang suasana hatinya sedang baik ya.
Ibu, ibu.
Ibu, katakan padaku bagaimana aku bisa membantu.
Oh, apakah aku perlu membawa ramuannya atau menakuti tikus?
Atau jauhkan tupai dari sayur sayuran.
Milo senang, lebih bahagia dari sebelumnya.
Dan dalam beberapa hari mendatang dia yakin bahwa dia dilahirkan untuk Tara dan Tara untuknya.
Kau adalah kucing paling cantik di seluruh dunia.
Kau juga kelihatan tidak buruk.
Ibu, bagaimana penampilanku?
Ah, kau yang terbaik.
Sekarang, bantu aku dengan.
Hmm, ada apa dengan anakku?
Persahabatan Milo dan Tara menguat dan akhirnya Milo jatuh cinta.
Sekarang terjadi suatu hari bahwa penyihir baik sedang kembali ke rumah setelah membeli bahan makanan ketika pandangannya jatuh pada Milo dan Tara.
Milo? Hah? Ibu?
Penyihir tidak mendengarkan.
Dia meraih Milo dan mengangkatnya sambil melirik Tara dengan dingin.
Lepaskan aku, lepaskan.
Cukup, kau adalah anakku dan kau harus mendengarkanku.
Kau tidak boleh bertemu kucing itu lagi.
Hentikan, berhentilah menjadi ibuku karena kau.
kau bukan anakku kau bukan anakku
kau bukan anakku kau bukan anakku
kau bukan anakku
kau bukan anakku
kau bukan anakku
kau bukan anakku
kau bukan anakku
kau bukan anakku kakekmu
Aku sudah selesai tinggal di sini.
Dan dengan itu, Milo pergi. Air mata mengalir dari mata penyihir baik.
Dia mencintai Milo lebih dari apa pun.

Tidak masalah, aku di sini untukmu.
Kau tidak perlu kembali lagi.
Aku dan ibuku akan menjagamu.
Tidak ada yang pernah melakukan hal seperti ini untukku, Tara.
Sekarang ayo, biarkan aku membawamu ke rumah barumu.
Milo tidak tahu apa yang menunggunya di sana.
Ibu, kau ada di mana? Aku telah membawa kucing baru.
Oh, wow, akhirnya kau menghabiskan banyak waktu dengan yang satu ini.
Selamat datang, Milo.
Dia tahu namaku?
Tiba-tiba, tirai di sekitar rumah besar itu terangkat dan Milo terkejut.
Dia tidak percaya dengan apa yang dilihatnya.
Apakah ini?
Kucing, tentu saja.
Kami sangat khusus dalam memilih mangsa kami.
Kau lihat, kucing-kucing ini bukan kucing liar.
Ini berasal dari rumah yang baik.
Putriku yang cantik memikat mereka ke sini dan itu sama sepertimu.
Ketidakpercayaan mencengkram leher Milo saat dia menatap Tara.
Dia.
Dia adalah makhluk yang jahat.
Dan sekarang adalah waktumu.
Tapi kenapa kau melakukan ini?
Untuk awet muda tentunya.
Karena Tara bukanlah kucing muda.
Dia berusia ratusan tahun.
Kami telah menguras masa muda dari kucing.
Sekarang cukup dengan pertanyaanmu.
Bersiaplah untuk bergabung dengan saudara-saudaramu.

Aku sudah mencarimu sejak lama, penyihir hijau.
Sedikit yang aku tahu bahwa kau berada tepat di bawah hidungku.
Hah, penyihir yang baik, bagaimana kau?
Aku melihat kejahatan memancar dari kucing ini.
Semacam kejahatan yang hanya kau pancarkan.
Sekarang aku akan menghabisimu juga.
Dan mengambil semua kekuatanmu.
Dengan jeritan tajam, penyihir hijau jatuh ke tanah.
Kau akan membayar untuk ini.
Itulah akhir dari penyihir hijau dan putrinya.
Pada saat itu, semua botol menghilang di udara.
Dan kucing-kucing yang terperangkap membuka mata mereka.
Kucing kucing itu kembali ke pemiliknya yang sangat bahagia.
Milo kembali ke rumah dan menjadi kucing yang rajin.
Dan tidak pernah mempertanyakan niat ibunya.
Dia telah belajar bahwa cinta seorang ibu lebih besar daripada cinta lainnya di dunia.
Dan dia senang bahwa dia telah mempelajarinya dengan cara yang sulit.
Milo pun lalu berteman dengan Katmandu.
Yang tidak lagi menyusahkan kucing lain.
Dan pada suatu pagi musim panas yang cerah.
Dia memperkenalkannya kepada saudara perempuannya, Nina.
Tunggu, siapa namaku?
Maafkan aku, itu bodoh.
iya pada saat apa nama kamu duluiel
surica new york bima suka warna k dop